Ya, hujan disertai angin kencang melanda Kabupaten Sidoarjo Minggu sore.
Akibatnya puluhan pohon di beberapa kawasan kota tumbang hingga memutus aliran listrik.
Dan menutup jalur protokol Kota Sidoarjo.
Sementara di Tuban, luapan Sungai Kening membuat salah satu pesta pernikahan terpaksa digelar di tengah banjir.
Hujan deras disertai angin kencang melanda Kabupaten Sidoarjo Minggu sore.
Akibatnya puluhan pohon di berbagai wilayah di Sidoarjo tumbang.
Seperti yang terjadi di Jalan Thamrin, Jalan Ahmad Yani, dan Jalan Pahlawan Sidoarjo.
Bahkan di Jalan Ahmad Yani, pohon yang tumbang menimpa sebuah rumah dan memutuskan kabel listrik PLN.
Selain pohon tumbang, hujan deras dan angin kencang yang terjadi dalam 2 jam menyebabkan kota Sidoarjo dikepung banjir.
Sejumlah akses jalan protokol hingga jalan penghubung antar kota seperti ke Surabaya dan Malang tergenang air.
Hingga menyebabkan kemacetan panjang mencapai 2 km.
Air juga tampak menggenangi beberapa perumahan mewah hingga ketinggian 60 cm.
Sementara hingga Minggu siang banjir luapan Sungai Kening masih merendam 6 desa di wilayah Kecamatan Parengan, Tuban.
Meski demikian, ada warga yang tetap terus menggelar pesta pernikahan anaknya di tengah banjir.
Mempelai beserta tamu undangan akhirnya harus berjibaku dengan banjir selama pesta berlangsung.
Sebelumnya debit air Sungai Kening naik akibat hujan dalam 3 hari berkalangan.
Air juga meluap ke permukaan dan menggenangi permukiman penduduk.
Sedikitnya 400 rumah warga yang tersebar di 6 desa terendam banjir setinggi 60 cm.
Banjir juga menggenangi akses jalan penghubung antar desa serta puskesmas setempat.